Superindo meluncurkan produk minyak goreng sawit Eco Label yang dapat memberikan pilihan bijak kepada masyarakat dalam menggunakan produk berkelanjutan sehingga dapat menjaga kelestarian lingkungan.
Minyak goreng ini pun merupakan salah satu bentuk komitmen bisnis guna menjamin keamanan dan keberlanjutan produk.
Produk minyak goreng sawit Ecolabel yang diluncurkan oleh Superindo merupakan salah satu bentuk komitmen bisnis untuk menjamin keamanan dan keberlanjutan produk.
Minyak goreng sawit 365 berekolabel ini memberikan pilihan yang lebih baik kepada pelanggan kami.
Jadi tidak hanya minyak goreng reguler, tapi juga ada sekarang minyak goreng yang berekolabel.
Jadi ini adalah pilihan yang sekarang tersedia.
Di semua gerai Super.
Peluncuran produk minyak goreng sawit Ecolabel tentunya disambut baik oleh para mitra yang telah mendukung pengembangan produk ini.
Ia ingin mendorong upaya di antara semua pelaku rantai pasok minyak sawit untuk ikut berpartisipasi merubah pasar dan untuk meraih visi bersama RSPO.
Yaitu menjadikan minyak sawit berkelanjutan sebagai norma.
Di mana dampak dari penggunaan standar RSP itu diharapkan dapat meminimalisir dampak negatif.
Dan saat yang sama juga memastikan bahwa produktivitas dari sawit yang dilakukan oleh perusahaan itu memberikan dampak positif terhadap lingkungan.
Dan juga memberikan dampak positif terhadap progres sosial dan prosperity dari masyarakat.
Maupun komunitas di lingkungan operasi tersebut.
Direktur Standarisasi dan Pengendalian Mutu Kementerian Perdagangan Indonesia Diah Palupi berharap.
Produk minyak goreng sawit 365 Ecolabel dapat memberikan pilihan bijak kepada masyarakat dalam menggunakan produk berkelanjutan sehingga dapat menjaga kelestarian lingkungan.
Banyaknya gerai Super Indo yang tersebar di kota atau kabupaten di Pulau Jawa dan Sumatera.
Bagian selatan ini diharapkan dapat mempengaruhi produsen-produsen lain untuk berlomba-lomba memasok produk berkelanjutan.
Produk ini membantu pemerintah dalam melestarikan keanekaragaman hayati dan menghargai masyarakat pedesaan yang memproduksi minyak sawit.